Tes antigen dilakukan untuk mengetahui kondisi kesehatan warga sekolah sekaligus melacak.
Virus COVID-19 selama pembelajaran sekolah tatap muka.
Tes di SMP Negeri 16 Kabupaten Gresik ini salah satunya.
Tugas dari Puskesmas Kedamean melakukan tes kepada sejumlah siswa, guru, dan tenaga kependidikan pada Sabtu 25 September 2020.
Sekolah ini memiliki lebih dari 800 siswa dan 60 tenaga kependidikan.
Untuk tes tahap pertama, ada 19 siswa dan 6 tenaga kependidikan yang diambil sampelnya.
Hasilnya, semua dinyatakan negatif COVID-19 dari tes antigen. Adapun kriteria untuk sekolah yang
Erna mengungkapkan, di wilayah kerjanya ada sekitar 30 sekolah dari jenjang sekolah dasar sampai sekolah menengah atas atau sederajat.
Sebelum di SMP Negeri 16, ia juga sudah mengambil sampel di sejumlah sekolah, termasuk SD.
Hasilnya juga negatif COVID-19.
Hamdan Faruk, Kepala SMP Negeri 16 mengatakan.
Tes antigen ini setidaknya bisa memberikan informasi terkait kondisi kesehatan siswa dan tenaga kependidikan selama pemberlakuan pembelajaran tatap muka.
Tujuannya, ketika terjadi penularan, pengelola sekolah bisa meminimalisir penularan.
Oke, saya berharap ya dari tim Puskesmas ya Kecamatan Kedamean untuk secara rutin ya melakukan pemeriksaan swab antigen.
Ini secara berkala mungkin satu bulan sekali.
Ini untuk menjamin keberlangsungan PTM ini sehingga kita bisa men-tracer ya bahwa anak-anak kita, guru semua ini aman.
Kita tidak ingin nanti selama PTM ini terjadi klaster-klaster baru.
Survei Kemendikbudristek menyebut ada temuan 1.303 sekolah menjadi klaster COVID-19 selama PTM terbatas.
Jawa Timur menjadi provinsi paling banyak melaporkan temuan klaster, yakni 106.
Namun survei ini dibantah Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur.
Data tersebut merupakan akumulasi kasus dan bukan klaster sekolah.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Gersik, Jawa Timur.